Diduga usai pesta minuman keras, empat orang warga Sindangkasih Ciamis tewas.
Korban bersama 13 temannya menenggak miras jenis ciu yang dioplos dengan minuman berenergi.
Ibunda Gugun tak kuasa menahan kesedihan mendapati anak kesayangannya tewas dengan tragis.
Gugun Gunawan, pelajar kelas 1 SMA ini bersama tiga temannya tewas usai pesta minuman keras awal tahun kemarin.
Tiga korban tewas lainnya masing-masing Egi Aprianto, Ade Romadon, serta Nana Sutisna, warga Sukahurip, Sindangkasih, Ciamis.
Korban sempat jalani perawatan medis di rumah sakit, namun nyawanya tak tertolong.
Tercatat sebanyak 17 warga menggelar pesta minuman keras di salah satu perumahan milik korban.
Menurut pengakuan korban selamat, mereka menenggak miras jenis ciu yang dioplos dengan minuman berenergi.
Ciu. Ciu sama apa? Campur apa? Tab. Dicampur dextro nggak?
Enggak pakai angkot.
ada berapa orang yang meninggal teman teman
Kalau saya kurang tahu sih.
Akang masih di sini ya.
Polisi memastikan ada 4 korban tewas diduga overdosis miras oplosan.
Meski demikian, kepolisian belum bisa memastikan jenis minuman keras yang menyebabkan kematian.
Polisi memastikan pembawa ciu dari Yogyakarta.
Untuk saksi yang diperiksa masih berlangsung ya.
Masih berlangsung di sini pemeriksaannya itu kan.
Karena korban juga masih ada yang dirawat.
Namun dari beberapa saksi yang sudah diambil bahwa minuman itu juga didapatkan dari luar daerah ya.
Dari luar daerah untuk dibawa dilakukan untuk pesta tersebut.
Masih ada satu orang korban yang masih dirawat di Rumah Sakit Jasa Kartini, Kota Tasikmalaya.
Sementara sisanya sudah kembali dan menjalani perawatan di rumah.
Deden Rahadian, Ciamis.